Presiden Joko Widodo akhirnya buka suara mengenai agenda pertemuannya dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh beberapa waktu lalu di Istana Negara.
Usai meresmikan jalan tol Bengkulu Taba Panunjang di Provinsi Bengkulu Kamis kemarin, Jokowi mengaku pembicaraan yang dilakukan dengan Surya Paloh membahas persoalan pemerintahan hingga pemilu 2024.
Jokowi mengatakan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasdem dinilai hal yang wajar yang sering dilakukan sebelumnya.
Pertemuan dengan Pak Surya Paloh, ya pertemuan biasa, kita kan sering ketemu, berbicara ya berbicara, ya berbicara wajar, masa mau tahu semuanya kan.
Ya, ada berbicara masalah yang berkaitan dengan kepemerintahan, ada yang berbicara masalah yang berkaitan dengan politik, ada yang berkaitan dengan
2024, tapi kan nggak bisa saya sebut satu persatu secara detail, enak.